Para ketua umum Partai Politik Koalisi Indonesia Maju sudah berkumpul di rumah Prabowo Subianto di Jalan Kertanegara, Jakarta pada malam hari ini. Ada anchor CNN Indonesia Rifana Pratiwi yang saat ini berada di lokasi. Rifana, pernyataan apa yang sudah disampaikan oleh Koalisi
Indonesia Maju tadi, Rifana? Halo, selamat malam Syaza. Saya seperti dejavu ya, 5 tahun yang lalu pada pemilu 2019 tepat di tempat ini Jalan Kertanegara nomor 4 yang merupakan kediaman pribadi dari Prabowo Subianto.
Di mana pada 5 tahun yang lalu koalisi dari Prabowo Subianto juga merupakan koalisi yang terakhir mengumumkan siapa yang akan menjadi pendampingnya dan sama.
Seperti di pemilu 2024 ini, koalisi dari Prabowo Subianto, yakni Koalisi Indonesia Maju, juga menjadi koalisi terakhir yang mengumumkan bakal calon.
Wakil Presiden pendamping dari Prabowo Subianto.
Dan tadi setelah pertemuan sekitar 30 menit dihadiri oleh 8 ketua umum dan juga 8 sekjen dari Koalisi Indonesia Maju.
Di mana tadi hadir Ketua Umum dan juga Sekjen dari Partai Gerindra, kemudian Golkar, PAN, Demokrat, Gelora, Garuda, dan juga Prima.
Setelah pertemuan 30 menit tadi Ketua Umum Partai Gerindra sekaligus bakal Capres Prabowo Subianto.
Beserta dengan para ketua umum dan juga sekjen.
Mengumumkan secara resmi bahwa Koalisi Indonesia Maju resmi mengusung Prabowo Subianto sebagai bakal capres 2024.
Dan putra Presiden Jokowi sekaligus Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka sebagai bakal calon wakil presiden 2024.
Dan tadi Prabowo Subianto sempat menyampaikan bahwa deklarasi itu tidak perlu lagi dilakukan.
Sementara pendaftaran ke Komisi Pemilihan Umum akan dilakukan oleh Koalisi Indonesia Maju pada hari Rabu.
Tanggal 25 Oktober 2022.
Kami masih menunggu kapan jam tepatnya Koalisi Indonesia Maju akan mengumumkan dan juga mendaftarkan diri ke Komisi Pemilihan Umum.
Dan saat ini pertemuan 8 ketua umum serta 8 sekjen dari Koalisi Indonesia Maju masih terus berlangsung di dalam.
Tadi diteruskan lagi.
Anda bisa lihat di sini bahwa suasananya teman-teman wartawan masih menunggu keterangan resmi.
Ataupun keterangan tambahan yang akan disampaikan mungkin oleh Prabowo Subianto.
Dan juga oleh Ketua Umum serta Sekjen dari Koalisi Indonesia Maju.
Kami masih belum tahu apa alasan dari Koalisi Indonesia Maju ataupun Prabowo Subianto tidak jadi mendeklarasikan secara resmi.
Prabowo dan juga Gibran pada acara Rapimnas Partai Gerindra yang informasinya kami dapatkan itu seharusnya besok dilakukan di salah satu lokasi.
Entah itu di Jakarta Convention Center atau di Istora Senayan, tapi kami masih menunggu keterangan resmi.
Dari para petinggi Koalisi Indonesia Maju.
Dan satu informasi yang saya perlu bocorkan kepada Anda, Syaza, bahwa akan ada satu partai lagi yang juga memberikan dukungan kepada Prabowo Subianto.
Dan kemungkinan besar itu adalah Partai Solidaritas Indonesia.
Kami masih menunggu apakah hari Senin ataupun Selasa PSI akan memberikan dukungan resminya kepada Prabowo Subianto dan juga Gibran Rakabuming Raka.
Dan yang menarik pada malam hari ini ternyata Gibran Rakabuming Raka tidak berada di Jalan Kertanegara ataupun di kediaman.
Dari Prabowo Subianto. Kami masih belum mengetahui kenapa pasangan ini, baik Prabowo dan juga Gibran, tidak kunjung bertemu dalam satu event ataupun satu peristiwa.
Tapi mungkin kita akan menemukan jawabannya besok ataupun nanti hari Rabu langsung di kantor Komisi Pemilihan Umum karena pasangan Prabowo Gibran akan mendaftarkan diri di sana.
Syaza, kembali ke Anda.
Baik Rifana, itu artinya dari informasi terakhir Koalisi Indonesia Maju.
Resmi mengusung Prabowo Subianto dan juga Gibran Rakabuming Raka.
Kami akan menunggu bagaimana perkembangannya dari Anda.
Terima kasih anchor CNN Indonesia.
Rifana Pratiwi telah melaporkan langsung dari Kertanegara.